Keberadaan etnis Tionghoa di Kota Bandung diperkirakan sudah ada sejak tahun 1800-an.
Di kawasan Banceuy inilah pemukiman pertama komunitas Tionghoa berada.
Sehingga kawasan ini pun dikenal sebagai Pecinan Lama.
Berdasarkan arsip memori serah jabatan pemerintah Hindia Belanda,
Komunitas Tionghoa diperkirakan mulai memasuki kawasan Priangan pada tahun 1800.
Pada masa itu, perkampungan Tionghoa mulai terlihat di beberapa wilayah.
Seperti Cianjur, Garut, hingga Kota Bandung.
Dosen ilmu sejarah Universitas Padjadjaran Tanti Restiasih mengatakan,
Di kota Bandung, komunitas ini awalnya berpusat di kawasan Banceuy.
Mereka kemudian mulai menyebar ke berbagai wilayah lain seperti kawasan Pasar Baru.
Pada awal kedatangannya, sebagian besar warga Tionghoa ini bekerja sebagai buruh.
Betul, jadi memang awalnya ya mereka lebih untuk.
Untuk ini ya.
Buruh kasar gitu ya, sebutnya buruh kasar, tenaga kerja yang relatif lebih murah dibanding tenaga kerja lain.
Kemudian apa namanya, mereka ikut tadi ikut mengerjakan jalur kereta api dari Bogor Bandung. Jadi
Kemudian Stasiun Bandung itu 1884 ya sudah diresmikan gitu.
Dan baru kemudian berkembang apa namanya, mereka tinggal dan di Bandung dan kemudian.
Ya, berkegiatan ekonomi yang menonjolnya.
Dalam perkembangannya, komunitas Tionghoa banyak yang beralih menjadi pedagang.
Mereka sering kali berkumpul di suatu kawasan, sehingga kawasan dengan mayoritas warga Tionghoa ini berkembang menjadi pusat perdagangan di Kota Bandung.
Kawasan Pasar Baru misalnya.
Di lokasi ini bahkan terdapat salah satu toko obat herbal tertua yang didirikan oleh orang Tionghoa.
Selama hampir 2 abad, toko ini menjual aneka rempah dan ramuan khas Tiongkok dan

Ya langsung buka yang begini.
Namanya sih dulu bukan nama Babah Kuya, cuman Babah Kuya nama panggilan dipanggil sama tetangganya.
Babakuya Babakuya, jadi akhirnya nama tokonya Babakuya gitu.
Ya. Emang langsung buka toko herbal gini Ya, toko buka toko.
Nama aslinya Tan Siu Hou.
Cuman panggilan tetangganya Baba Kuya, Baba Kuya, jadi ya pakai nama toko Baba Kuya gitu.
Selain kawasan Pasar Baru, kawasan lain seperti Suniaraja dan Jalan ABC dikenal sebagai pusat perdagangan alat elektronik.
Adapun kawasan Yaplong yang memiliki arsitektur bangunan khas Tionghoa juga dikenal sebagai pasar ikan asin.
Menurut peneliti budaya Tionghoa sekaligus pengurus Museum Sejarah Tionghoa Indonesia Sugiri Kusteja,
Sebagian besar warga Tionghoa di Kota Bandung.
Memang mencari lokasi strategis untuk mendukung aktivitas perdagangan.
Itu kembali dari transportasi ya.
Mereka mencari simpul-simpul hub ya, simpul-simpul di mana lalu lintas lancar.
Dan di sana dekat dengan jalan yang mudah dicapai.
Itu dijadikan sekitar itu daerah dagang.
Jadi market punya mau ya.
Misalnya daerah stasiun.
Kenapa ada Suniaraja, banyak hotel dulu, malahan banyak restoran.
Nah, itu adalah stasiun yang ke arah Kebonjati ya, Suniaraja.
Itu kan daerah perdagangan.
Kawasan lain yang lekat dengan budaya Tionghoa di Bandung adalah kawasan Cibadak dan sekitarnya.
Di sini terdapat Wihara Satyabudi yang merupakan wihara tertua di Kota Bandung.
Dibangun pada tahun 1865, awalnya.
Wihara ini bernama Hiap Tian Kiong yang berarti Istana Para Dewa.
Saat ini, Wihara Satyabudi menjadi rumah ibadah bagi umat Buddha, Tao, dan Konghucu.
Berusia lebih dari 1,5 abad.
Vihara Satyabudi merupakan vihara tertua yang ada di Kota Bandung.
Yang diarsiteki langsung oleh arsitek asal Tiongkok.
Pada tahun 2009, lokasi ini pun sudah ditetapkan sebagai cagar budaya oleh pemerintah Kota Bandung.

Selain terdapat rumah ibadah seperti kelenteng dan wihara,
Kawasan Cibadak juga masyhur sebagai sentra kuliner khas Tionghoa.
Pada petang hari, sepanjang Jalan Cibadak berubah menjadi kedai yang menawarkan aneka kudapan khas Tionghoa yang populer.
Seperti bakmi, nasi hainan, bakpao, hingga beragam makanan lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.